Ketidakpastian yang ingin kuperjuangkan.
Kelar juga 15 puisinya.
Puisi udah, sekarang tidur.
Eh, tapi Susan minta bikinin puisi.
sampe qué lu sampai udah kah bisa datang
Cinta itu menyakitkan, tapi kenapa aku tetap bertahan?
Eh, Bapak, kenapa Pak malam-malam gini nelpon, Pak?
Roman, saya minta besok kamu datang lebih pagi ke sekolah.
Dan jangan sampai telat. Langsung ke ruang guru.
Sudah, besok saja saya jelaskan.
Ingat loh, jangan sampai telat.
Suka banget sama foto ini. Lu lihat aja nih.
Bocahnya Devon so akrab banget men sama bokapnya Wulan.
Lo lihat dong mukanya. Mupeng banget, sob.
Eh, tunggu dulu. Mau ngapain?
Muka pengen jadi mantu bokapnya Wulan.
Gue tau, gue tau sekarang.
Aja. Very nice, man.
Kalau Samuel sama Roman ngeliat ini, mereka pasti bakal mati.
Utuh. Oke, kalau gitu.
Sekarang kita viralkan.
Jangan, jangan, jangan.
Kita nggak boleh pakai cara yang sama.
Kita harus pakai cara yang beda.
Gue punya ide yang lebih menarik.
jangan lupa jem
Jokes.
Pagi.
Ada apa sih?
Kenapa sih manggil-manggil?
Sisi.
Ini kado dari lo, gue balikin ya.
Tapi bunganya udah layu.
Tapi gak apa-apa, masih ada batangnya kok.
Ini buahnya tinggal segini, sisi cemilin sih.
Tuh gue balikin semua kado dari lo.
Kok dibalikin semua sih?
Emang rental DVD dibalikin semua.
Aku ngasih ikhlas.
Tapi kan Ibob.
Kan gue sukanya sama Roman.
Kalau gue dapet kado dari lo.
Jadi mendingan gue balikin deh.
Tapi ibu gak marah kan sama Sisi?
Padahal Roman mukanya 11-12 sama gue lo.
Harusnya bisa sih.
Suka sama gue.
Gak marah kok gue.
Emang gue Angry Bird apa marah-marah?
Serius? Ibu gak marah sama
Besok Sisi pengen berangkat umroh.
Kalau misalkan ibu pengen nitip doa.
Iya deh, siap.
Oh iya, Ibu, satu lagi.
Jangan minta doa agar supaya Sisi suka sama Ibob.
Peribahasanya itu bagaikan pungut merindukan bulan.
Ibob ngerti kan?
Yaudah, Sisi keluar dulu ya.
Mau kamper lagi.
Kenapa gue dipanggil ke ruang guru ya?
Kayaknya dia mau ngikutin gue deh.
Yah, ada si Rese.
Masa pagi-pagi gini gue udah harus berantem sama dia?
Banget deh gue.
Pagi-pagi udah ketemu sama tuh orang.
Penting gue ngeliat mukanya.
Kok dia ke arah sini?
Gue.
Mau ngerjain gue lagi?
Kemarin tengkorak, sekarang apa? Hah?
Eh, masih pagi.
Udah ngomel-ngomel aja.
Tenaga tuh lo pakai buat belajar.
Bukan buat marah-marah.
Yang cari masalah duluan siapa?
GR banget lo jadi orang, siapa yang mau ngikutin lo sih?
Gitu dong, datangnya lebih cepat.
Tunggu, yang dipanggil.
Iya, kamu Wulan sama Roman.
Kemarin kan kalian yang Bapak telepon.
Lupa sesuatu lu.
Kok gue gak denger apa-apa sih?
ada lucu mbak
Udah.

ya sama sekali

Anak.
Dan Ibu beserta guru-guru yang lain merencanakan untuk mengadakan perpisahan untuk beliau.
Dan temanya adalah memberikan yang terbaik.
Itu.
Sebabnya ibu kumpulkan kalian semua di sini.
Untuk mendapatkan tugas khusus.
Jadi tugas khususnya apa, Bu? Kalian.
Kertas di dalam mangkok itu? Silakan.
Kalian ambil satu-satu dan kemudian kalian akan tahu.